Hai, oh ya masih di toilet lagi, belum muncul-muncul.
Buat siapa ya, Mas? Ini untuk Mbak Kiki. Mbak Kiki? Itu nama saya sih, Mas. Tapi saya enggak berasa pesen.
Makanan. Masih salah kali. Di sini tulisannya untuk Mbak Kiki. Alamatnya benar juga di sini. Nggak salah.
Mbak, ini makanannya. Ini beneran buat saya, Mas? Beneran, Mbak. Sudah dibayar kok ongkosnya juga. Hah? Iya. Oh iya. Permisi.
Mbak. Iya, makasih ya, Mas, ya, makasih ya.
Ini kan kantor saya. Kamu ada wawancara kan hari ini? Saya akan wawancarain kamu. Saya butuh asisten.
Buat nemenin meeting nanti. Yaudah, ayo masuk ke ruangan saya nanti. Ini saya lihat CV kamu, kamu.
English aktif. Kamu fluent kalau conversation? Kamu juga di sini saya lihat bisa bahasa Mandarin.
Oke lah kalau gitu. Kamu saya terima jadi asisten saya.
Kita bikin masa percobaan 3 bulan dulu. Kalau seandainya kamu memang kerjanya bagus, kamu.
Akan saya angkat jadi karyawan tetap. Kamu akan terima gaji plus juga fasilitas dari kantor.
Lo disuruh ya sama Aldebaran? Atau disuruh nggak buat terima gue? Ini PT saya, kantor saya, nggak ada yang nyuruh.
Terus, kenapa mau terima gue? Atau cuman karena kasihan doang? Karena IPK gue jelek, terus gue gak punya pengalaman kerja. Ya?
Kedua, karena kamu sudah banyak membantu waktu itu dan saya sangat berterima kasih dan ini.
Adalah bentuk terima kasih saya buat kamu.
Kamu ngelamar ke sini.
Artinya kamu butuh pekerjaan.
Orang yang butuh pekerjaan.
Itu pasti akan kerja dengan sungguh sungguh.
IPK kamu mungkin kecil.
Siapa tahu kerja kamu lebih bagus.
Belum tentu kerjanya sungguh-sungguh.
Kamu bisa mulai kerja nanti minggu depan.
Karena minggu ini.
Saya agak sedikit sibuk.
Karena masih harus jalanin sidang istri saya.
Kasus pembunuhan Roy ya?
Lo yang tabah ya.
Bapak yang tabah ya.
Saya lupa Bapak udah jadi bos saya.
Berarti saya mulai kerja kapan ya, Pak?
Karena saya sibuk.
Kamu bisa mulai hari Senin.
Selamat bergabung di PT El Nino Gemilang.
Makasih, Pak Nino.
Kalau gitu saya permisi.

Kak, gue diterima kerja.
Alhamdulillah akhirnya Catherine keterima kerja.
Gue telepon Michi dulu kali ya.
Eh sayang, kamu hari ini sibuk gak ya? Ada praktek gak?
Enggak, aku hari ini aku nggak kerja. Kenapa?
Oh yaudah kalau begitu aku mau minta bantuan sama kamu.
Paling enak kalau lagi meriang gini nih.
Mencari vitamin D di halaman rumah.
Eh, gak pusing-pusing deh Kiki nyarinya.
Langsung dapat dari alam.
Pasti habis ini badan Kiki langsung enak.
Permisi, delivery.
Mbak, permisi, delivery.
Iya Mas, sebentar ya.
Ya. Hai, oh ya masih di toilet lagi.
Buat siapa ya, Mas?
Ini untuk Mbak Kiki.
Kiki.
Tapi saya nggak berasa pesen makanan.
Masnya salah kali.
Di sini tulisannya untuk Mbak Kiki.
Alamatnya benar juga di sini.
Gak salah kok, Mbak.
Ini beneran buat saya, Mas?
Sudah dibayar kok ongkosnya juga.
Dari siapa ya?
Kok nggak ada yang ngasih tahu?
Dari siapa ya?
Kok nggak ada apa-apa ya aku?
Semoga cepat sembuh Kiki.
Ipul Sodikin Geri.
Dalam rangka apa mereka bertiga kirimin kue ke Kiki?
Kalau mereka bertiga yang kirim ada Gary-nya gini tuh Kiki jadi curiga deh.
Ini jebakan Batman lagi.
Kuenya diapa-apain lagi.
Waduh, ada makanan.
Kebetulan Uya habis buang air jadi lapar.
Nih, nih, makan, makan.
Permisi, Pak.
Ada kiriman dari Bu Andin.
Saya diminta untuk mengantarkan ini ke ruangan Bapak.
Saya kurang tahu, Pak.
Saya cuma diminta untuk mengantarkan ini aja.
Ya ampun, Andin.
saya mau lihat
ya ampun andien
ini maksudnya apa ren
Kurang tahu, Pak.

Astaga, Andin kenapa ngirim kayak beginian sih?

Ya, tapi kan hari ini saya nggak ulang tahun.
Ya terus kalau aku mau ngasih sesuatu harus pas di hari ulang tahun kamu terus.
Di hari-hari biasa kan juga hari-hari spesial, sayang.
Dan kamu juga udah ngasih aku bantal.
Jadi ini perhatian yang aku kasih ke kamu, sayang.
Terus kenapa harus muka saya besar banget lagi itu fotonya?
Kamu itu kan udah satu bulan ini kerja terus.